Bang, jadi ini gajahnya usianya 30 tahun ya?
Nah, ini adalah Bayu, gajah berusia 30 tahun yang dulunya liar, namun sekarang sudah jinak.
Karena dulunya Bayu ini berserta 5 kawanan gajah lainnya masuk ke pemukiman warga yang ada di Kecamatan Trumon, Aceh Selatan.
Sekarang sudah bisa bersahabat dengan para warga di sini.
Konflik manusia dengan satwa liar telah menjadi masalah serius yang menekan kelangsungan hidup dan populasi satwa liar di Sumatera.
Hal tersebut diyakini karena terjadinya konflik manusia dan satwa liar semakin luas.
Desa-desa yang memiliki potensi konflik dengan satwa perlu memiliki kemampuan mencegah dan melakukan penanganan awal terjadinya konflik.
Terjadinya sudah semenjak tahun 2000-an.
Nah, di 5 tahun terakhir ini kejadian konfliknya semakin meningkat.
Karena ada perubahan alih fungsi kawasan hutan menjadi perkebunan.
Salah satu penyebab jadi timbulnya konflik.
Ekor gajah di wilayah Provinsi Aceh terancam berkonflik dengan manusia.
Setelah tadi kita berkenalan dengan Siska, Intan, dan juga Bayu, sekarang saya akan memandikan mereka bertiga.
Yuk, ikutin saya.
KSDA Aceh merawat gajah-gajah liar dan bekerjasama dengan Lestari USAID.
Membantu menghalau hewan liar yang masuk ke pemukiman dengan program Masyarakat Desa Mandiri.
Program ini mengajarkan kepada masyarakat agar tidak membunuh hewan liar dan bisa hidup berdampingan dengan manusia.
Untuk mencegah itu kita melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Terutama satwa-satwa dilindungi seperti gajah, orangutan.
Harimau.
Supaya masyarakat mengerti bahwa satwa itu jenis yang dilindungi.
Kerjasama yang baik antara pemerintah dan masyarakat diperlukan agar alih fungsi lahan bisa ditekan.
Sehingga habitat asli hewan liar tidak semakin berkurang.
Aditya Aksani, Warsa, Aceh Selatan.